Pemerintah belum bisa memastikan apakah penculikan ABK asal Indonesia di perairan Filipina Jumat 15 April lalu.
Terkait dengan kelompok Abu Sayyaf, Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum dan Keamanan Luhut Binsar Panjaitan.
Menyatakan saat ini baru aspek ekonomi yang terlihat dari kasus itu.
Tadi sudah lapor Presiden, sekarang kita lagi monitor semua dengan cermat. Dari kelompok yang sama atau bagaimana?
Kita juga masih identifikasi kelompok-kelompoknya, tapi kita sementara ini kok melihat aspek ekonominya yang lebih menonjol di situ.
Masih dari Abu Sayyaf. Apa itu? Masih dari Abu Sayyaf.
Kita belum yakin betul apakah ini murni kelompok Abu Sayyaf atau pencalan-pencalannya, sempalan-sempalannya.